Bisnis pom bensin mini atau biasa disebut Pertamini kini hampir dapat dijumpai di mana-mana.
Meski harganya lebih mahal dibanding harga jual di pom bensin resmi, bisnis ini terus berkembang.
Di Banyumas, Jawa Tengah, ratusan pompa BBM mini dinyatakan ilegal karena tidak dilakukan untuk takaran.
Sementara pembangunan pompa BBM mini dinyatakan tidak memenuhi standar keselamatan.
Suwanto, warga desa Tambak Sari Kidul, Kecamatan Kembaran, Banyumas, Jawa Tengah ini
Sudah 6 bulan menjalani usaha penjualan bahan bakar minyak menggunakan mesin pompa.
Untuk membuka usaha ini, Suwanto mengantongi izin penjualan bahan bakar eceran yang dikeluarkan kantor kecamatan setempat.
Dengan modal 75 juta rupiah, Suwanto bisa menjual bahan bakar jenis Pertalite dan Pertamax.
Untuk Pertalite dijual dengan harga
Sementara untuk Pertamax dijual dengan harga Rp9.100 per liter.
Dia mendapatkan keuntungan Rp700 per liter.
jadi secara nanti kan ada payung payungnya
Ini secara kelembagaan nanti adalah semacam paguyuban yang diakui oleh pemerintah. Jadi secara nanti kan ada payung hukumnya. Jadi nggak selama ini kan bisa dikatakan ilegal.
Meski lebih mahal dari harga eceran di pom bensin resmi,
Para pelanggan pom bensin mini atau Pertamini mengaku sangat terbantu.
Alasannya, selain jauh untuk menjangkau pom bensin resmi,
Pembeli juga enggan untuk mengantre saat mengisi BBM.
Kalau menjangkau SPBU susah atau gimana? Lebih jauh?
Antrinya lama gitu ya, jadi sangat dirasakan sangat membantu sekali.
Yo, bale prak.
Kalau di SPBU terlalu jauh.
Sesuai ketentuan BPH Migas,
Pengecer terendah adalah stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU.
Dengan demikian, pom bensin mini belum diatur pemerintah.
Hingga dinyatakan ilegal.
Pengecer terendah adalah
SPBU, yaitu pompa ukur BBM.
Maka keberadaan Pertamini ini belum diatur oleh pemerintah.
Oleh BPH Migas sehingga bisa dikatakan ilegal.
Dari pihak metrologi bahwa untuk keberadaan alat ukurnya.
Keberadaan alat ukurnya ini kita tidak bisa terpisahkan dengan aturan-aturan yang lain.
Ya, aturan yang lain karena apa?
Bisnis yang mengandung risiko-risiko harus di safety ya.
Harus safety, kemudian masalah lingkungan juga harus.
Tidak mengganggu lingkungan.
Kalau misalnya bocor dan sebagainya, sehingga harus diatur.
Faktanya masyarakat seperti butuh keberadaan pom bensin mini.
Tak heran bisnis ini menjamur.
Di Banyumas saja jumlahnya mencapai 300 unit.
Karena itu pemerintah harus segera mengeluarkan aturan.
Agar masyarakat sebagai konsumen dilindungi.
Serta para pelaku bisnis pom bensin mini juga aman dari bahaya.